Mulai pukul 00 dini hari 30 Maret 2020.
Tarif tol ruas untuk Cikampek hingga Palimanan atau Cipali mengalami kenaikan.
Kenaikan tarif ini berlaku untuk seluruh golongan jenis kendaraan.
Di mana kenaikan jarak terjauh dari Cikopo Palimanan untuk kendaraan golongan 1
Naik dari Rp107.500 menjadi Rp119.000.
Untuk kendaraan golongan 2 dan 3 dari tarif Rp177.000 menjadi Rp196.000.
Sementara golongan 4 dan 5 naik dari Rp222.000 menjadi Rp246.000.
Pihak Astra Tol Cipali mengaku kenaikan ini berdasarkan keputusan Menteri PU.
Dan Perumahan Rakyat Nomor 263 Tahun 2020.
Tanggal 16 Maret 2022 tentang penyesuaian tarif tol pada Jalan Tol Cikopo Palimanan.
Hal tersebut juga setiap 2 tahun sekali oleh BPTJ.
Dan pengaruh berdasarkan hasil evaluasi penyesuaian kenaikan inflasi.
Satu nanti akan menjadi 119.000.
Golongan 2 dan 3 akan menjadi 196.000.
Dan golongan 4 dan 5 menjadi 200.
46.000. Kenaikan ini merupakan sesuai inflasi 2 tahun.
Wilayah sekitar Tol Cipali dan pembangunan infrastruktur khususnya akses yang sudah kita lakukan.

Pihak Astra Tol Cipali mengaku dengan kenaikan tarif ini
Akan terus meningkatkan pelayanan kepada masyarakat pengguna tol Cipali.
Terus berusaha memberikan kenyamanan kepada masyarakat.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.